Iya, Ibu cari bibi yang kemarin mau melanjutkan proses pewarnaan.
Cantik banget ya rumahnya. Ini rumah apa sih, Mak?
Panjang banget ya, Mak, dari ujung. Itulah.
Satu KK bisa jadi banyak.
Ada 8. Oh, semua tinggal bareng-bareng.
Berarti apakah mungkin kayak rumah ini bisa lebih panjang lagi, Mak, seiring waktu gitu?
Boleh kalau anak mereka yang tinggal sini berkeluarga nambah kujung-kujung.
Oh, berarti bisa terus bertambah bertambah sampai panjang.
Nenun mutik tiang kebo.
Tisik Langit, Emrusung, sama.
Nah, kalau motif yang nggak boleh ditenun itu ada nggak sih, Mak?
Itu kasat mata lah barang itu.
Kenapa nggak bisa ditanam, Mbak?
Soalnya ada orang yang udah menenun, dia tuh meninggal.
Berarti ada syaratnya siapa aja yang boleh? Yang.
Boleh mengerjakan 60 ke atas dengan dia udah janda.
Udah janda pun kalau dia janda muda tidak bisa.
Harus sudah menyelesaikan 100 kumbu.
Berarti harus yang udah berpengalaman menenun. Iya.
Udah pengalaman pun kalau dia belum janda tua ndak bisa.
Saya izin dulu ya, Mak, lihat para pengrajin yang ada di sini.
Dalam bahasa Dayak Desa, kain tenun disebut sebagai kain pantang.
Pantang, karena ada beberapa pantangan dalam proses menenun kain ikat Sintang.
Pertama, harus dilakukan oleh perempuan.
Kedua, tidak boleh dilakukan jika ada kerabat yang meninggal.
Ketiga, tidak boleh menenun motif tertentu.
Satu kain tenun dibuat dalam waktu 3 hingga 5 minggu.
Di sela-sela waktu mereka mengurus anak dan pergi berladang.
Untuk menjaga keseimbangan alam, pewarnaan kain tenun ikat Sintang lebih banyak menggunakan pewarna alami.
Dengan memanfaatkan tanaman yang hanya tumbuh di daerah Sintang.
Seluruh proses pembuatan kain tenun, mulai dari pewarnaan, penjemuran, memilin benang, memintal,
hingga penenunan dilakukan secara gotong royong oleh para perempuan.
Gimana Bunga selama di sini, capek?
Tapi seneng sih, Kak, karena udah ikut langsung di proses pembuatan tenun ini.
Gimana pengalamannya selama mengikuti proses beberapa hari?
Sebenarnya kenapa sih masih mempertahankan warna alam, Kak?
Tradisi nenek moyang kami memang menggunakan pewarnaan alami.
Karena kami orang Dayak ya.
Alam itu sudah menjadi bagian dalam hidup kami.
Bahwa kami di lingkungan kami hutan.
Itu tempat kami mencari nafkah.
Terkadang untuk para pengrajin kami di sini.
Pergi ke ladang itu kan biasanya.
Menemukan pewarnaan-pewarnaan yang ada di lingkungan.
Misalnya di samping-samping ladang ada daun engkerebang.
Nah, ketika pulang kan mereka harus membawa sesuatu.
Itu bisa diisi pewarnaan-pewarnaan alami.
Secara modalnya itu juga nggak mengeluarkan terlalu banyak.
Tetapi mereka bisa mendapatkan lebih.
Dan bisa dapat bernilai ekonomi untuk keluarga.
Tenun ikat Dayak Sintang ini udah dipasarkan ke mana aja sih, Kak?
Itulah era digital ini sangat luar biasa ya.
biasanya tenun tenun ini hanya dipakai di event event tertentu ya satu tahun sekali biasanya tenun tenun ini hanya dipakai di event event tertentu ya satu tahun sekali
Seperti acara mandi anak ke sungai ya di acara adat Dayak kami.
Nah, itu kan jarang ya orang menggunakan.
Tenun ikat ini harus tetap ada.
Tapi mereka sangat menghargai tradisi.
Buatan manual, tekniknya mereka sangat menghargai.
Apalagi ini pewarnaan alami. Di daerah saya.
Terutama dari saya di Indonesia.
Nggak terlalu penting bagi kita, tapi bagi orang luar ini sangat penting.
Saya juga berterima kasih bisa berkolaborasi dengan Bank Indonesia.
Sehingga membantu kami para pengrajin, terutama di daerah, untuk terus memasarkan.
Sehingga orang banyak mengetahui dan mengenal tenun ikat Dayak ini.
Agar tetap lestari dan lingkungan para pengrajin juga bisa berdaya.
Apa sih sebenarnya yang bikin kakak percaya nih kalau misalnya tenun ikat Dayak Sintang ini bisa terus berkembang?
Saya sedih melihat budaya saya, terutama tenun yang ada di sekeliling saya.
Tetapi itu tidak diolah dengan baik.
Saya bisa meniru dan bisa melihat, tapi saya modifikasi seperti baju yang saya pakai ini gitu.
Mungkin bagi anak muda ketika sudah dijadikan seperti ini udah bisa menjadi pakaian yang menarik ya.
Minimal mereka tahu bahwa itu adalah tenun ikat Dayak yang bisa dipakai, yang kita bisa buat.
Akar budaya dan tradisinya.
Seneng banget sih Kak udah ikut beberapa proses dari pembuatan kain tenun ikat Dayak Sintang ini.
Terima kasih juga ya karena Bunga sudah mengikuti.
Nah, ini kasih bunga aja ya, karena dia udah bantu kita pewarnaan. Oh.
Bunga, ini ada tenun.
Ini motif Umprusung untuk bunga karena beberapa hari ini sudah membantu kami dalam proses.
Pewarnaan sama mama-mama ya.
Ini dari pewarnaan daun engkerbang yang kemarin bunga ikut.
Yang pergi ke hutan kemarin ya, ingat ya.
Semoga dengan kain tenun ini, Bunga bawa pulang, dan tenun ini bisa menyampaikan kepada orang di mana pun berada di negara kita.
Ataupun di seluruh dunia bisa mengetahui bahwa kita punya budaya yang punya kualitas yang sangat dihargai.
Nah, kita harus menjaga tradisi itu.
Karena inilah akar budaya kita dan terutama budaya Dayak.
Senang sekali dan bangga rasanya, Kak, Mama bisa ketemu langsung dengan penjaga tradisi.
Mudah-mudahan tradisi ini akan terus semakin lestari ya, Kak, Mama, dan sampai nanti di anak cucu kita juga.
Nanti ada kesempatan lagi bermain ke rumah-rumah kami.
Ini namanya ada di rumah Betang, bisa main ke Kalimantan untuk melihat alam yang ada di sekitar.
Sang Pencipta. Sesuai prinsip hidup masyarakat suku Dayak, Adil Katalino, Bacuramin Kasaruga.